Pada prinsipnya sholat Idul Adha 1441 Hijriah.
Sudah dapat kita lakukan di lapangan atau di masjid.
Kecuali di tempat atau daerah tertentu.
Yang tidak dibolehkan oleh pemerintah daerah.
Atau gugus tugas COVID-19 setempat.
Karena alasan tidak aman COVID.
Yakinkan bahwa lingkungan tempat sholat aman COVID.
Batasi pintu atau jalan masuk.
Untuk memudahkan pengecekan suhu tubuh jamaah.
Pakai masker, jaga jarak.
Tidak usah bersalaman atau berpelukan.
Pengumpulan infak tanpa bersentuhan dengan kotak sumbangan.
Dan perpendek pelaksanaan sholat dan khutbah.
Tanpa mengurangi syarat dan rukunnya.
Pemotongan hewan kurban.
Juga boleh dilakukan dengan mentaati protokol kesehatan.
Lakukan di tempat terbuka.
Hewan kurban dalam keadaan sehat.
Petugas pakai masker.
Cegah adanya kerumunan orang.
Dan daging kurban diantar petugas ke alamat penerima.